Jadi saat itu anting Anda jatuh?
Saat itu saya nggak sadar kalau antingnya jatuh.
Gak berapa lama saya baru sadar dan.
Pasti anting itu jatuh di rumah ini.
Tadi Bibi nemuin anting.
Waktu Bibi bersih-bersih sofa di bawah.
Iya, aku yang naruh ke dalam kopernya Andin.
Waktu kita pisah.
Tapi yang aku heran.
Kenapa anting itu bisa ada di rumah ya?
Mama memang pernah ke rumah kamu.
Waktu itu sama papa kan.
Setelah kamu menikah sama Andin.
Nah, apa mungkin pada saat itu
Antingnya jatuh ya?
Jadi selama ini Mama Sarah membantu Elsa.
Dan sebenarnya mereka sudah tahu kebenarannya dari lama.
Ini benar-benar keterlaluan.
Kok aku kayak pernah lihat ya?
Jadi nggak bisa dipakai.
Papa yakin anting itu punya Elsa?
Papa nggak salah lihat?
Seingat papa sih memang antingnya Elsa.
Karena waktu itu juga papa beli anting itu sama mama kan.
Setelah selama ini kamu membuat mama membohongi semua orang.
Demi melindungi kamu.
Sekarang kamu sendiri yang mengakui semuanya di depan banyak orang.

Gimana, Mah? Udah berhasil, Mah?
Mama tadi udah dari sekolahnya Rena.
Dan mama udah ketemu sama Rena.
Terus mama udah dapet dong?
Udah dapet kan antingnya?
Berarti mama sekarang cepet jual anting itu.
Kalau bisa ke toko perhiasan yang paling jauh.
Antingnya nggak ada.
Iya, kok nggak ada ya, Ma?
Apa jatuh? Tapi tadi di mobil tuh masih ada.

udah coba liat dong
Wah.
Berbagai upaya, Nak.
Berbagai upaya kita lakukan waktu itu.
Untuk menutupi kenyataan soal.
Penting.
Semua itu sia.
Sia-sia.
Akhirnya semuanya terbongkar juga.
Apa yang Anda lakukan setelah itu?
Saya memukul korban karena kesal.
Kita lanjutkan adegan yang keenam.
Dimulai. Perempuan.
Sama gue. Lo gak bisa.

mending sekarang lo pergi dari sini
Selamat ulang tahun.
Ini kamu bercandanya tuh.
Gak lucu tau gak sih?
Kamu kena gak sih tadi? Ya ampun.
Ini kalau kena kepala kamu.
Selamat ulang tahun.
Selamat ulang tahun.
Gak nyala-nyala tuh, Ma.
Yaudah, mama tiup aja langsung.
Selamat ulang tahun ya, Mama.
Ya lagian kamu ada-ada aja sih.
Aduh, sorry, kena kepala. Nih, ini.
Ini sakit.
Kan gue sengaja nginep di sini.
Gara gara mama ulang tahun.
Mau ngasih kejutan.
Gue udah bangunin lu.
Elunya susah bangun.
kan gitu lo bangun ya
Ngagetinnya ada-ada.
Eh, gue ikut.
Ulang tahun Mama, selamat ulang tahun Mama.
Ini juga bercandanya.
Kan surprise, Ma.
Mama.
Udah gak usah berantem, udah kita makan cake bareng.

Mama doang, Ma. Aduh.
Yaudah kita makan kue aja yuk.